Saat ini saya dan Alia sedang bermain di salah satu taman wisata di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Tempat ini menawarkan beragam wahana.
Awalnya sih kita berdua takut karena ketinggian perosotan ini mencapai 6 meter dengan panjang lebih dari 5 meter.
Namun ternyata saya dan Alia bisa naik perosotan warna-warni ini bahkan sampai 3 kali loh.
Untuk menikmati perosotan donat, Anda hanya perlu membayar Rp20.000 di hari biasa dan Rp25.000 pada akhir pekan.
Sedangkan tiket masuk taman bermain ini hanya 25.000 saja.
Pengunjung bisa bermain mulai dari pukul 10 pagi sampai 10 malam pada akhir pekan.
Sedangkan pada hari biasa, taman wisata ini buka dari jam 12 siang sampai 9 malam.
Karena ini ada mainan.
Di sini tempatnya luas.
Luas. Terus udah coba main apa aja?
Aku nanti pengen nyobain main bom bom.
Setelah puas bermain perosotan, kami penasaran nih dengan wahana air yang tidak jauh dari pintu masuk taman.
Kali ini kita ditemani oleh Tante Maria dan Ajeng, adik bungsu Alia.
Jadi liburan kali ini akan semakin seru.
Go. Dilepas sepatu sendalnya ya. Oke.
Ajeng semangat sekali mau menjajal balon air ini.
Begitu pula dengan Alia dan Tante Maria.
Dan saatnya saya juga ikut bergabung.
Ternyata bermain wahana ini tidak semudah yang saya pikir loh.
Untuk masuk ke dalam balon air saja, saya harus dibantu oleh dua orang.
Akhirnya berhasil juga masuk balon air.
Cara menikmati balon air ini layaknya kita seperti hamster yang bermain roda putar ya.
Wah, susah sekali untuk saya menyamakan kecepatan bersama Alia dan Ajeng.
Sepertinya saya harus menyerah nih.
Untuk menikmati balon air, kita cukup membayar tiket sebesar Rp10.000.
Dan sudah bisa menikmatinya selama 7 menit.
Sekarang kita lanjut mencoba permainan bom bom car.
namun mobil mobilan yang digunakan berbeda dengan balon air
Beda dengan bom bom car pada umumnya.
Mobilnya berwarna-warni dengan model truk.
Tapi tidak bisa adu tabrak layaknya bom bom kar ya.
Jadi perlu dipastikan anak-anak berada dalam pantauan orang dewasa.
Saya membiarkan Alia yang duduk di kursi kemudi.
Sambil rehat sejenak menikmati suasana yang ada di taman bermain ini.
Dan memantau Alia tetap menyetir dengan aman.
Selain wahana berbayar, di sini juga menawarkan wahana gratis.
Seperti taman beca, ayunan, hingga trampolin mini.
Puas bermain, saatnya berpisah dengan teman baru saya.
Alia, Ajeng, dan Tante Maria.
Sampai ketemu lagi ya.
Eksplorasi saya di kawasan Cibubur berlanjut.
Kini waktunya mengisi perut.
Tak jauh dari lokasi taman wisata bermain.
Saya mampir ke restoran Jepang yang sudah memiliki 300 gerai di negara asalnya.
Tempat ini merupakan gerai pertamanya di Trans Studio Mall Cibubur.
Perut saya lapar dan tidak sabar nih untuk segera mencoba.
Wah, udah selesai main.
Sekarang saatnya kita makan makanan berat untuk mengembalikan kalori yang terbakar tadi di taman wisata bermain. Ayo kita makan. Saya langsung memesan 3
Ada kalbidon, potongan daging short plate.
Yang langsung dipanggang di depan saya.
Harga proporsinya Rp45.000. Lalu ada King Yakiniku Don, berisi daging kalbi.
Pilihan terakhir saya adalah.
Ini enak banget ya perpaduan yakiniku premiumnya.
Terus telur setengah matang dengan topping mayo.
Rasanya tuh pas banget gurihnya.
Anda bisa menikmati hidangan yakiniku don otentik Jepang ini dengan kocek mulai dari Rp35.000 hingga Rp98.000.
Roti khas Hungaria yang berbentuk pipa ini dihidangkan dengan cita rasa Jepang bersama aneka topping.
Mulai dari selai coklat hingga green tea.
Harga untuk menikmati makanan ringan ini mulai dari Rp18.000 hingga Rp132.000. Terima kasih, Mbak. Wah, udah seharian tadi main, terus udah makan donburi otentik dari Jepang. Sekarang aku sebelum pulang, aku bawain oleh-oleh dulu untuk orang rumah.
Makan-makan sudah, bermain-main juga sudah.
Saatnya saya mempersiapkan diri untuk aktivitas esok hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.